Kita ke informasi kabar duka yang datang dari mantan Menteri Pemuda dan Olahraga era Orde Baru Abdul Ghafur.
Yang tutup usia di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat pada Jumat pagi tadi.
Abdul Ghafur yang juga seorang purnawirawan TNI tersebut wafat pada usia 81 tahun.
Suasana duka menyelimuti rumah almarhum Abdul Ghafur di Jalan Teuku Umar, Menteng, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Karangan bunga terus berdatangan ke rumah duka mantan Menteri Pemuda dan Olahraga era Orde Baru tersebut.
Mantan Menpora yang juga seorang purnawirawan TNI tersebut wafat pada usia 81 tahun.
Belum diketahui pasti riwayat penyakit yang diderita almarhum Abdul Ghafur.
Hingga kini pihak keluarga masih menunggu jenazah Abdul Ghafur yang masih dalam proses pemulangan dari RSPAD Gatot Subroto.